Nggak? Coba. Tar, tar, tar. Gue jadi punya ide baru. Apa? Arin kirim.
Ini bisa terjadi di sekolah.
Arin, Om sudah lihat video yang kamu kirim.
Kamu bisa ceritakan kronologisnya?
Sampai Rifki bisa menyerang Aldino begitu.
Oh, kalau awalnya gimana sih?
Aku kurang tahu ya, Om.
Cuman ya lagi-lagi kan gitu, Om.
Kalau mereka bertengkar.
Itu pasti ada hubungannya sama Michelle, Om.
Dia yang jadi biang masalah.
Gitu deh, Om.
Rifki kan semenjak kenal sama Michelle.
Anaknya jadi emosian gitu, Om.
Jadi sering kena masalah.
Aku juga kaget tau gak sih, Om.
Kok bisa ya si Rifki sekarang jadi kayak gitu?
Berarti Aldino juga menyukai Michelle?
Nah, itu dia tuh, Om.
Michelle yang tahu itu, Om.
Dia malah manas-manasin hubungan mereka, Om.
Tapi dia gak mau ngelepasin Aldino juga, Om.
Terima kasih infonya ya.
Kalau ada apa-apa.
Ini apaan sih?
Lo tuh bener-bener ya jadi cewek.
Bisa gak sih gak bikin rusuh di sekolah?
Lo yang datengin gue.
Dan lo juga bilang.
Kalau gue bikin rusuh di sekolah ini.
Lu pada sakit.
Gak usah pembelaan diri deh lo.
Sebelum ada lo di sekolah ini.
Sekolahnya nyaman-nyaman aja.
Nah, sekarang gak pernah ya.
Sekolah ini ceritanya setegang ini?
Setau gue, sekolah ini apalagi IPA dan IPS.
Udah musuhan kayak anjing dan kucing dari dulu.
Dari sebelum gue datang di sekolah ini, tau gak?
Sadar dikit kek.
Lo tuh racun tau gak sih buat Aldino sama Rifki?
Lo mendingan musnah deh dari hidup dia.
Masih ganjen banget jadi cewek.
Toxic tau gak?
Ya udah, berhubung lo ngomongin tentang itu.
Dan lu kelihatannya kayak peduli banget gitu sama hubungannya mereka.
Jadi lo tolong bilang ke Rifki dan Aldino.
Karena gue pingin hidup dengan damai, tau gak?
Orang jadi berantakan ini semua.
Bener ya tuh cewek.
Yuk balik kelas yuk.
Nanti kita disuruh beresin ini semua kena.
Ayo Rin, yuk.
Aduh Bel, udah duluan aja ke kelas.
Udah bukan urusan lo, sana ke kelas.
Kurang ajar Aldino tuh.
Kalau lo cuma mau nambah masalah, lebih baik lo pergi deh.
Ki, lo tuh kenapa sih pikirannya jelek terus tentang gue?
Gue datang ke sini mau nemenin lo, mau support.
Gue gak butuh.
Lo tuh kenapa sih gak mau buka mata lo?
Harusnya tuh lo tuh sadar, tau gak?
Ya gue emang pernah buat salah, tapi.
Gue tuh beneran tulus sama lo.
Gue pengen yang terbaik, tau gak sih?
Yang terbaik buat gue saat ini adalah lu stop manfaatin bokap gue untuk deket lagi sama gue.
Karena itu nggak akan terjadi.
Ini semua tuh gara-gara Michelle, tau gak?
Ternyata Rifki belum ganti password.

Aneh banget sih botol kecap.
Ketemuan di gudang.
Aneh banget sih.
Halo, ada orang.
Botol kecap gak lucu tau gak?
Gue gak suka.
Jangan sembunyi, gue gak suka.
Nyebelin banget sih.
Lo mau ngerjain gue jangan kayak gini.
Gue gak suka.
Lo keluar gak sekarang atau enggak gue gak bakal mau ngomong lagi sama lo.
Gue di dalam botol.
Mati segala lagi.